Satu persatu mobil ambulan milik Dinas Kesehatan Kabupaten Temanggung.
Membawa 19 warga Coyudan, Temanggung, Jawa Tengah.
Terkonfirmasi positif COVID-19.
Mereka akan menjalani karantina di Balai Latihan Kerja.
Atau BLK Maron milik Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Temanggung.
Kasus ini bermula ketika salah satu warga Coyudan meninggal.
Akibat positif COVID-19 setelah kondangan ke Cirebon.
Seluruh rombongan kondangan kemudian dites swab.
Dengan hasil 21 orang dinyatakan positif.
Dua orang melakukan isolasi mandiri karena berbeda tempat permukiman.
Sementara 19 di antaranya harus menjalani karantina di gedung BLK.
Karena tempat tinggal mereka padat penduduk dan rentan penyebaran COVID-19.
Setelah sempat melandai dalam 2 bulan terakhir.
Kasus positif COVID-19 di Kabupaten Temanggung kembali meningkat.
Hingga Rabu siang, tercatat ada 427 kasus positif.
Satu orang meninggal dunia dan 8 orang lainnya dirawat.
Di rumah sakit.
Sementara di Tasikmalaya, Jawa Barat,
Polisi membubarkan pertandingan sepak bola antara Persib Legend. Kami dari pihak pemerintah sudah mengamankan
Versus klub Tarkam Primas Tasik di lapangan bola Desa Sukarasa, Rabu sore.
Polisi membubarkan pertandingan ini karena ribuan penonton yang hadir.
Mengabaikan protokol kesehatan.
Sejumlah mantan bintang Persib Bandung.
Di antaranya Zainal Arif, Eka Ramdhani, Tantan, Yandi Sofyan,
Pulang dikawal petugas.
Mohon. Tinggal nunggu di sana.
Bapak tadi kan beli tiket ya? Dari sini. Iya.
Bapak datang ya.
Bapak bisa tunggu nanti di bawah.
Nanti saya beli tiket, Pak. Ya. Nah.
Sempat terjadi ketegangan saat penonton menutup.
Pengembalian uang tiket sebesar Rp20.000 kepada panitia.
Kami dari pihak kepolisian.
Itu membubarkan pertandingan sepak bola persahabatan.
Terkait karena saat ini pandemi.
karena pandemi corona
Kami bubarkan dan menyarankan untuk menunda pertandingan ini.
Sampai pandemi ini berakhir.
Sekitar 2.000 penonton akhirnya membubarkan diri.
Dalam waktu dekat,
Polisi akan memeriksa panitia terkait pertandingan sepak bola ini.
Liputan CNN Indonesia.